Terpajang belasan dekorasi spot foto bertema BTS.
Kan gitu disampaikan ya di dalam rapat DPR kemarin.
Kalau Jawa Tengah sih kayaknya belum gimana-gimana ya Mar ya. Jawa Tengah.
Tungunaba itu istilah sekarang katanya bahasa Indonesia tempat bertanya.
Belum tajam banget juga sebenarnya, walaupun penalti tidak hanya cuma ya, karena sulit sekali juga untuk memasukkan penalti.
Sudah mengalami kekacauan berpikir yang sedemikian parah.
Kemudian ada juga disertai dengan nyeri dada.
Yang itu kental dipengaruhi oleh.